Jemaah perempuan yang akan mengikuti salat Idul Adha di Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya, Jawa Timur.
Sejak Sabtu pagi 25 Juli, antre untuk mengambil kartu peserta Salat Idul Adha.
Yang akan dilaksanakan pada 31 Juli nanti.
Saat mendaftar ataupun mengambil kartu peserta.
Jemaah wajib menunjukkan KTP atau kartu keluarga.
Pada pelaksanaan Salat Idul Adha di tengah pandemi COVID-19 ini,
Masjid Al-Akbar Surabaya hanya menampung maksimal 5.000 anggota jemaah.
Dari kapasitas normal 40.000 orang.
Hal ini dilakukan untuk mematuhi protokol physical distancing jemaah dengan takmir masjid.
Yang memberi jarak 2 meter antar anggota jemaah.
Pendaftaran peserta salat Idul Adha tersebut dilakukan melalui website Masjid Al-Akbar Surabaya.
Covid ini kan nggak main-main ya.
Steril gitu loh kondisi. Kemarin saya sudah memberikan masukan juga ke masjid.
Jadi peserta yang ikut ini pun juga sebenarnya harus menunjukkan rapid test ya.
Kalau sudah lolos di negatif, rapid baru boleh.
Tapi tidak tahu usulan ini baru ditampung aja. Iya.
Data dari pihak Masjid Al-Akbar Surabaya dalam 2 hari ini,
Sudah ada 2.400 orang yang mendaftar dan mengambil kartu peserta.
Pihak masjid menyatakan akan membuka pendaftaran dan pengambilan kartu peserta.
Hingga sehari menjelang Idul Adha.
Dan kartu peserta wajib dibawa saat salat Id pukul 6 pagi.
Masjid Al-Akbar Surabaya akan mengerahkan 190 relawan untuk mengarahkan jemaah.
Termasuk meminta bantuan anggota TNI dan Polri untuk melakukan pengamanan.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.